Kamu punya anak?
Punya, baru satu.
4 tahun jalan.
Nanti kalau dia sudah besar dan kamu masih di sini.
Dia mungkin akan bertanya.
Bapak kerja di mana?
Kalau dia tanya lagi, kerjanya apa?
Jaga keamanan sama narik iuran.
Kalau dia tanya lagi?
Kalau Sebenarnya ada apa?
Masuk dulu aja.
Gak ada yang tahu nasib kamu gimana.
Sekarang kamu di mana?

kecuali kamu di rumah saya
Kecuali bapak ibu kamu.
Dia cuma tahu kamu dibantai orang.
Terus sekarang gimana?
Belum ada kabar lagi dari Kang Mus.
Separah apa kondisinya dik dik?
Saya masih belum bisa jalan.
Kalau dibawa berdiri.
Masih kerasa sakit.
Kalau mau buang air kecil gimana?
Kalau airnya besar.
Di sini juga.
di sini juga
Hari lagi.
Menuju pengambil alihan kekuasaan.
Duduk dan berdiri.
Di tempat-tempat yang sudah ditinggalkan Kang Bahar dan Muslihat.
Tahu sekarang si Cecep ada di mana?
Kang Gobang pensiun.
Di terminal nggak ada pemimpin.
Akang mau pensiun seperti Kang Gobang?
Akang harus cepet sembuh.
Akang juga maunya begitu.
Kalau udah sembuh.
Pulangin Nining ke orang tua Nining.
Nining udah gak bisa dampingin Akang.
Cecep nggak bisa ditelepon.
Akang mau pensiun.
Tapi belum tahu nanti mau apa.
Akang bukannya ada rencana buat buka.
Toko oleh-oleh?
Itu udah kita bahas berulang ulang.
Kamu harus tenang.
Suka mau tau aja.
Mas mau tahu gimana keadaan Dik Dik.
Kamu jangan khawatir.
Kalau di sana keadaannya lagi gawat.
Terus Akang mau ke sana.
Akang sekarang aja pulang gak ada yang tahu.
Si Bubun pasti udah nelpon Akang dari tadi.
Di sini sinyalnya jelek.
Sudah berapa lama kamu kerja?
Di sini.
Sebulan juga masih kurang.
Tadinya kerja apa?
Semua yang masuk ke sini.
Rata-rata sebelumnya nggak kerja.
Nggak kerja karena belum pernah kerja.
Atau nggak kerja karena kehilangan pekerjaan.
Nggak ada yang ke sini.
Kalau tidak karena terpaksa.
Pasti karena terbawa-bawa.
Saya dibawa mertua saya.
Saya pernah ketemu.
Tapi nggak kenal.
Kasus yang semula menempatkan Pak Firmansyah sebagai tersangka.
Kemungkinan sebuah rekayasa.
Kami masih mengembangkan penyelidikan.
Perempuan ini sering melakukan tindakan penipuan.
Tenang, sebentar lagi saya dapat uang. Uang Pak Suganda pasti saya kembaliin. Kami sengaja tidak langsung melakukan.
Penangkapan karena sedang mencoba melihat kemungkinan ada orang lain yang.
Sementara Pak Firmansyah sudah boleh pulang.
Orang suruhan Pak Sugandang.
Ngejar saya terus.
Kalau dikejar, berarti kamu harus lari.
Pak Polisi nyebut saya Pak Firmansyah terus.
Iya, tapi saya dengarnya aneh.
Kamu kenal Kang Bahar?
Cuma pernah denger aja.
Cuma tahu aja.
Pihak mana saja.
Yang terlibat dalam urusan bisnis di sini.
Gak tahu apa-apa.
Tugas dari bos dik dik.
Kamu punya anak?
Punya, baru satu.
Tahun jalan.
Nanti kalau dia sudah besar dan kamu masih di sini.
Dia mungkin akan bertanya.
Bapak kerja di mana?
Kalau dia tanya lagi, kerjanya apa?
Jaga keamanan sama narik iuran.
Kalau dia tanya lagi,
Memangnya Bapak kerjanya jadi apa?
Kang Bahar yang kamu bilang cuma tahu.
Kang Mus yang kamu bilang kenal.
Tidak akan pernah bisa menjawab pertanyaan seperti itu.
Ya, mungkin ini akibat dulu.
Kepala saya sering kena pukulan.
Permisi.
Iya, Kang.
Otak.
Saya nggak sampai.
maksudnya gak sampe
maksudnya gak sampe
Kabarnya sudah nyerah.
Dik dik, nggak tahu.
Dia ada di UGD rumah sakit mana?
Masih ingat siapa sasaran berikutnya?
Sekarang kita mau ke mana?
Maksudnya narik iuran?
Enggak, jalan-jalan aja.

Ya mau atuh.
Selain kasus-kasus yang sedang kita tangani.
Kita juga tetap harus mewaspadai.
Sampai jumpa lagi.
kita juga tetap harus mewaspadai